Rizik Sihab tidak hadir menemui penyidik Polda Metro Jaya pada Selasa ini.
Kuasa hukum Rizik, Aziz Yanuar, mengatakan kliennya sedang menjalani pemulihan setelah dirawat di Rumah Sakit Umi di Bogor.
Menurut Aziz Yanuar, meski Rizik Sihab dalam keadaan sehat, kliennya belum dapat memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya karena sedang beristirahat.
Selasa 1 Desember, penyidik Polda Metro sedianya akan meminta keterangan kepada pimpinan Ormas Front Pembela Islam tersebut.
Terkait acara akad nikah dan Maulid Nabi yang menyebabkan kerumunan massa.
Tim kuasa hukum dari Habib Rizieq Shihab hadir diwakili oleh tim kuasa hukum menyampaikan alasannya tidak dapat memenuhi panggilan untuk pemeriksaan.
Dimaksud dengan alasan sedang masih beristirahat terkait bahwa beliau, kita sama-sama tahu, pada Sabtu 28 November 2020 yang lalu.
Baru saja keluar dari Rumah Sakit Umi Bogor.
Setelah beristirahat di sana, artinya masih masa pemulihan.
Selain Rizik Sihab, Hanif Alatas yang juga dijadwalkan dipanggil Polda Metro Jaya hari ini juga tidak hadir dan hanya diwakili oleh kuasa hukumnya.
Menurut kuasa hukumnya, Hanif Alatas, ada kegiatan lain.
Selain itu, kuasa hukum Hanif Alatas juga merasa kurang tepat jika kliennya dijadikan sebagai saksi kasus yang menyeret Rizieq Shihab.
Jadi mohon maaf Habib Hanif sampai dengan saat ini belum bisa.
Memenuhi panggilan ya.
Yang kedua juga dari segi material Habib Hanif dirasa kurang tepat kalau dipanggil jadi saksi.
Ya, saksi itu kan harus mengetahui ya, melihat, mengetahui perkara.
Sedangkan Habib Hanif ini kurang mengerti mengenai perihal apa yang bersangkutan dipanggil.
Kalau ada dikatakan ada pasal 160 menghasut, menghasut yang mana beliau tidak tahu.